Keinformasi pertama, Presiden Joko Widodo meninjau proses vaksinasi massal COVID-19 yang digelar di Istora Senayan, Jakarta.
Vaksinasi kali ini ditujukan kepada para tenaga kesehatan yang ada di DKI Jakarta.
Didampingi Menteri Kesehatan, Presiden Jokowi berkeliling area di dalam Istora Senayan.
Dan menyaksikan langsung sejumlah tenaga kesehatan yang tengah divaksin COVID-19.
Pemprov DKI Jakarta menargetkan vaksinasi massal ini diikuti 6.000 tenaga kesehatan.
Vaksinasi dimulai sejak pagi dan berlangsung hingga pukul 15.30 waktu Indonesia Barat.
Data Satgas COVID-19 mencatat hingga 3 Februari 2021 ada 646.026 tenaga kesehatan yang telah divaksin dosis pertama.
Sedangkan vaksinasi tahap kedua telah diterima oleh 71.621 orang tenaga kesehatan.